Sejak sepekan terakhir, kawanan gajah liar terpantau memasuki permukiman warga di empat kabupaten di Provinsi Aceh.
Selain membuat warga ketakutan, peristiwa ini juga menyebabkan kerusakan lahan pertanian warga.
Untuk menghalau gajah-gajah tersebut, warga menggunakan bahan peledak meriam karbit dan petasan dengan tujuan memberi efek kejut sehingga gajah keluar dari permukiman warga.
Bunyi keras yang dihasilkan alat peledak.
Itu diharapkan membuat gajah takut dan mundur kembali ke area hutan.
Untuk menghalau gajah-gajah ini kembali masuk ke hutan, pihak Balai Konservasi Sumber Daya Alam Aceh menerjunkan tim untuk mengusir gajah kembali ke hutan.
Konflik gajah dan manusia kian marak di Aceh.
Salah satu penyebabnya adalah populasi terbesar gajah justru berada di luar kawasan konservasi.
Jalur-jalur khusus yang merupakan area lintasan gajah juga telah banyak beralih fungsi menjadi lahan pertanian warga.
Sehingga ketika gajah melintas akan muncul konflik.
Kami meskipun sudah berhasil menggiring yang di Lepu Gempang itu, masih berjaga di sana untuk mengantisipasi hal-hal yang tidak diinginkan.
Kemudian kita akan berikan tinggalan mercon ke masyarakat tempat, sekaligus juga mengajari cara untuk melakukan penghalauan gajah secara betul.
Sehingga nanti ketika katakanlah gajah kembali lagi, masyarakat bisa segera.
Melakukan tindakan secara mandiri.
Dari mancanegara, ribuan hektar lahan di sebelah utara California, Amerika Serikat terbakar pada Kamis waktu setempat.
Puluhan ribu warga yang tinggal di dekat area tersebut terpaksa dievakuasi.
Api yang disebut sebagai Camp Fire ini membakar 3.327 hektar hutan dan lahan di area Butte County.
Sejumlah permukiman warga dan rumah sakit juga turut terbakar.
Departemen Pengamanan Hutan California menyebut.
Penduduk setempat akhirnya meninggalkan tempat tinggal mereka.
Api juga menyebabkan aliran listrik pada puluhan ribu rumah warga mati.
Pihak berwenang masih menginvestigasi penyebab kebakaran ini.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia News Report bersama Elvira Khairunisa akan kami lanjutkan.
Tetaplah bersama kami.